Bicara tentang gebrakan, ini juga ya informasi yang menggebrak banyak orang tentunya.
Ketika mantan Ketua Parvi Gatot Brajamusti kemarin kembali diperiksa di Polda Nusa Tenggara Barat.
Pemeriksaan dilakukan untuk melengkapi berkas pemeriksaan yang sebelumnya dikembalikan oleh Kejaksaan Tinggi NTB.
Sementara dari Jakarta ada artis Nabila Putri memenuhi panggilan penyidik Polda Metro Jaya.
Untuk menjadi saksi terkait kepemilikan senjata api Gatot Brajamusti.
Senin 18 Oktober, Gatot Brajamusti menjalani pemeriksaan ulang oleh penyidik Ditres Narkoba Polda Nusa Tenggara Barat.
Mantan Ketua Parvi ini menjalani pemeriksaan bersama istrinya Dewi Aminah dan seorang rekannya, Devina.
Pemeriksaan ini untuk melengkapi berkas pemeriksaan P19 yang dikembalikan oleh pihak Kejaksaan Tinggi NTB.
Sebelumnya, tanggal 7 Oktober lalu, Gatot juga dilaporkan oleh muridnya Reza Artamevia.

Oleh Gatot yang menyebut sabu-sabu sebagai asfat.
Reza Artamevia dijadwalkan akan diperiksa ulang bersama Richard Nyotokusumo dan Yusti Yustini pada Rabu 19 Oktober.
Sementara itu di Jakarta, Nabila Putri mendatangi Resmob Polda Metro Jaya.
Dengan didampingi kedua orang tuanya.
Usai diperiksa selama 3 jam, Nabila mengaku ada 20 pertanyaan yang diajukan penyidik.
Seputar peran dan penggunaan senjata api dalam film yang dibintangi Gatot Brajamusti tersebut.
Alhamdulillah udah selesai, udah dijawab semuanya, ada 20 pertanyaan.
Intinya sudah dijawab dengan baik, tidak ada maksud untuk memberatkan atau meringankan.
Intinya menjawab apa yang aku tahu.
Selama syuting, apa yang aku lihat, aku sampaikan.
Nabila mengaku dalam film DPO, senjata api yang digunakan adalah properti, bukan senjata api asli.
Namun dirinya tidak mengetahui jika Gatot memiliki senjata api.